Ya, awal tahun 2017 ini publik Indonesia dikejutkan dengan berita pengungkapan sebuah komunitas di media sosial.
Yang mempromosikan anak-anak sebagai sasaran pedofilia.
Dan berbagai konten bermuatan pelecehan dan pencabulan anak beredar dalam grup.
Yang beranggotakan lebih dari 7.000 orang itu.
Pihak Polda Metro Jaya menyatakan grup tersebut terhubung dengan 11 grup lain.
Yang terlibat dalam kejahatan terhadap anak di beberapa negara.
Selain itu, Komisi Perlindungan Anak Indonesia KPAI menemukan ratusan kasus kekerasan seksual.
Terhadap anak-anak yang mirisnya diduga dilakukan orang terdekat.
Dan data KPAI menunjukkan pada tahun 2017 saja ada 116 kasus kekerasan seksual yang menimpa anak-anak.
Dan ini merupakan angka yang sungguh mengkhawatirkan.
Lalu apa yang perlu kita lakukan untuk mengantisipasi dan melawan kejahatan ini?
Kita akan bahas dalam Insight kali ini bersama saya, Desi Anwar.
Eksploitasi seksual dan prostitusi terus mengintai anak-anak di seluruh dunia.
Prostitusi anak dapat terjadi melalui tindakan menawarkan pelayanan seorang anak.
Untuk melakukan tindakan seksual demi mendapatkan uang.

selain itu prostitusi anak terjadi karena adanya kekerasan seksual yang menyebabkan anak anak menimpa anak anak
Dikendalikan oleh seorang perantara yang mengatur dan mengawasi transaksi tersebut.
ECPAT juga merilis sebuah laporan yang menjelaskan tentang jenis eksploitasi seksual komersial anak atau ESCA.
Eksploitasi tersebut terbagi atas penggunaan anak dalam kegiatan seksual yang diberikan imbalan.
Wisata seks anak, pembuatan, promosi, dan distribusi pornografi.
Yang melibatkan anak-anak hingga penggunaan anak dalam pertunjukan seks.

dan baik tertutup maupun secara publik
Sementara itu, menurut data Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak,
Terdapat 1.809 kasus pornografi dan cybercrime anak sejak 2011 hingga 2019.
Jumlah tertinggi terjadi pada 2015, yakni sebanyak 463 kasus.
Pada 2017, data Komisi Perlindungan Anak Indonesia menyebutkan ada 3.849 pengaduan kasus anak.
Kasus dengan pengaduan tertinggi.
Adalah kasus anak berhadapan dengan hukum sebanyak 1.209 pengaduan.
Di urutan kedua adalah masalah keluarga dan pengasuhan sebanyak 593 pengaduan.
Lalu disusul oleh kasus pornografi dan cybercrime sebanyak 514 kasus yang diadukan.
KPAI juga mengungkap temuan bahwa kasus pornografi dan cybercrime anak di Indonesia paling tinggi.
Terdapat di daerah ibu kota, terutama di wilayah Jakarta Selatan sebanyak 141 kasus.
Dan Jakarta Utara 124 kasus.
Adapun kasus terendah terdapat di daerah perbatasan, yakni sebanyak 6 kasus.
Faktor kondisi ekonomi, pertumbuhan jumlah anak jalanan, tidak adanya kesempatan pendidikan dan kesempatan kerja.
Diskriminasi terhadap etnis minoritas hingga kelangkaan peraturan dan penegakan hukum soal kasus pornografi anak.
Menyebabkan masih tingginya kasus pornografi anak di Indonesia.
Sekarang sudah sepatutnya ada perhatian dan peran nyata yang lebih baik lagi.
Lagi dari pemerintah, masyarakat, dan keluarga.
Agar masa depan anak-anak terlindungi secara nyata.
Ulfa Karina, CNN Indonesia.
Ya, 3 tahun terakhir ini tampaknya menjadi periode yang memprihatinkan bagi dunia anak-anak Indonesia.
Komisi Perlindungan Anak Indonesia KPAI mencatat jumlah kekerasan kepada anak-anak terus meningkat.
Ada 10 kategori kekerasan pada anak, di antaranya kekerasan dalam keluarga,
Lembaga pendidikan serta pornografi dan cybercrime.
Nah, khusus pornografi pada anak yang dipicu dari media sosial dan internet.
Jumlahnya terus naik dari tahun ke tahun.
Lalu sejauh mana media sosial dan internet mendorong kejahatan seksual pada anak?
Dan juga bagaimana solusi untuk mengurangi pengaruh tersebut.
Untuk membahasnya di studio telah hadir bersama saya Koordinator ECPAT.
Purposes Indonesia Ahmad Sofyan dan Duta Sahabat Anak Nafa Urbach.
Memang mungkin akhir-akhir ini di pemberitaan selalu ada saja kasus yang sangat menyedihkan ya.
Pelecehan seksual terhadap anak, kekerasan dan lain sebagainya.
Dan ini juga tidak ditolong ya dengan semakin maraknya media sosial yang seolah-olah itu justru menyuburkan.
Dunia kekerasan yang ditujukan kepada anak-anak ini.
Ini ada mungkin Bung Sofyan.
Ini adalah suatu lembaga internasional yang ada representatifnya di Indonesia ya.
Mungkin bisa cerita sedikit mengenai apa dan apa tujuannya dari ECPAT ini.
ECPAT ini adalah jaringan global ya, yang berkantor pusat ada di Bangkok, ada di 88 negara.
Nah, kemudian ada 90 representatif termasuk di Indonesia.
Jadi jaringan global yang punya mimpi, Mbak Desi, untuk menghapuskan bentuk-bentuk eksploitasi seksual anak di muka bumi ini.
Sejak berapa lama ini di?
Tahun 92 berdiri.
Ya, sudah lama.
Di Indonesia. Jauh sebelum ada.
Di Indonesia itu tahun 2000.
Kemudian 2014 yang lalu saya diangkat sebagai national coordinator untuk ECPAT Indonesia.
Sebelumnya saya menjadi semacam PIC-nya untuk Indonesia sebelum Indonesia memiliki ECPAT Indonesia.
Jadi tujuannya itu mengurangi ya segala bentuk prostitusi, child pornography.
Kalau mimpi kita sebetulnya hapus.
Hapus ya. Jadi bentuk-bentuk eksploitasi seksual itu menurut ECPAT ada 4 ya.
Pertama adalah perdagangan seks anak.
Yang kedua adalah prostitusi anak.
Yang ketiga, pornografi anak.
Dan yang keempat adalah pariwisata seks anak.
Jadi ada empat bentuk eksploitasi seksual anak di muka bumi ini.
Dan bagaimana itu bisa dihapuskan.
Dan ini mulai di Bangkok ya?
Berkantor pusat di Thailand.
Karena memang dari dulu ya, misalnya perdagangan anak, pornografi terhadap anak, kasus ya pedofilia dan lain sebagainya kan bukan sesuatu yang baru.
Nah, sejak didirikannya ECPAT ini, terutama di Indonesia, bagaimana Bung Sofyan melihat apakah ada ya justru pengurangan atau justru dari tahun ke tahun itu semakin meningkat?
Nah, ketika ada ECPAT di sini.
Pertama yang kami lakukan adalah melakukan assessment atau mapping ya terhadap situasi eksploitasi seksual anak.
Ternyata populasinya cukup besar. Ya.
Kita mencatat lebih dari 80 ribu kasus eksploitasi seksual anak yang terjadi di Indonesia setiap tahun.
Setiap tahun 80 ribu.
Lebih dari 80 ribu.
Ya, ini tercatat. Jangan-jangan ini fenomena.
Dan itu kita hanya ambil tidak di seluruh wilayah.
Tekniknya bukan survei atau sensus.
Kita hanya ambil sampling di 10 wilayah di Indonesia.
Lebih kurang jumlahnya 80 ribu kasus eksploitasi seksual anak yang terdiri dari empat macam tadi itu ya.
Ada pornografi, ada perdagangan seks, ada pariwisata seks, ya, kemudian juga ada prostitusi anak.
paling besar saat ini di indonesia
paling besar itu prostitusi anak
Orang melakukan membeli seks pada anak-anak seolah-olah itu bukan eksploitasi.
Jadi orang dewasa membeli seks dan anak menerima uang.
Itu seolah-olah bukan eksploitasi menurut consumer atau menurut klien.
Dianggapnya membeli seks pada anak-anak sama dengan membeli seks pada orang dewasa.
Hukum internasional menyatakan bahwa jika Anda membeli seks pada anak-anak, meskipun anak-anak itu setuju, tetap Anda adalah kriminal.
Karena mereka di bawah umur dan ya ini secara.
Bisa ngambil keputusan untuk dirinya.
Dan ini tindakan kriminal ya.
Kayaknya perlu dipertegas kayaknya di Indonesia untuk hal itu ya.
Nafa sendiri sekarang jadi duta sahabat anak. Ini apa sebenarnya? Ini kan baru ya, Nafa dipilih.
Kira-kira kenapa perlu ada duta dan kenapa Nafa sendiri sebagai seorang ibu ya dari anak yang usianya 6 tahun, kenapa tertarik atau merasa penting untuk menjadi duta sahabat anak ini?
Kalau ini awalnya sebenarnya gara-gara kasus yang seperti kemarin itu.
Bahwa ada satu sosial media yang memberitakan soal anak saya.
Dan pada saat itu saya nggak sengaja karena dikirimin sama teman saya.
Pada saat saya membuka link tersebut dan saya tidak sengaja membaca komen-komen yang ada di bawah.
Tapi sebelum terjadi saya membaca komen itu, sebelumnya kan memang ada penangkapan yang Facebook ya.
Soal pedofilia yang sampai jumlahnya

Ya itunya.
Dan pada saat itu terekam di otak saya pada saat itu memang anak-anak tersebut diberikan bahasa sama si penjahat-penjahat ini, yaitu bilangnya adalah loli.
Mereka menyebut anak ini sebagai loli seperti itu.
Ini semacam kata sandi.
Kata sandi lah seperti itu.
Nah, tiba-tiba pada saat saya melihat komen-komen yang ada di foto anak saya tersebut, tiba-tiba ada beberapa komen yang mengatakan loli.
Dan ada beberapa komen-komen yang mengarah bahwa itu adalah pedofilia.
Dan pada saat saya melihat komen tersebut, saya sempat menegur orang tersebut.
Kamu siapa? Kok berani ngomong seperti itu sama anak saya? Kamu pedofil, saya seperti itu.
Tiba-tiba dia memberikan komen beralih ke direct message ke Instagram saya.
Dan lebih jelas.
Jadi dia ke direct message Instagram saya dan dia memberikan komen-komen dan foto-foto dan video-video pornografi yang berhubungan dengan anak.
Di situ saya merasa bahwa ini tidak bisa didiamkan.
Berapa orang atau berapa pedofilia di luar sana yang masih bebas, apalagi sekarang ini buat mereka sosial media itu adalah surganya mereka untuk melihat anak-anak.
Karena begitu mudah ya menyebarluaskan, memasang video dan lain sebagainya.
Mungkin Sofyan, ini seperti kita katakan kan sebenarnya kan bukan hal yang baru.
Apalagi yang tourism itu dan prostitusi itu sudah cukup lama dan ini oleh sebab itu saya rasa ECPAT ini didirikan ya.
Tapi apa khusus untuk Indonesia? Kan tadi ada empat ya.
Kira kira seperti apa profilnya, siapakah pelakunya?
Atau apakah ada semacam algoritme lah ya di balik itu ya?
Jadi gini, di Indonesia itu kenapa tinggi ya eksploitasi seksual anak?
Bahkan menurut catatan di Asia Tenggara itu kita nomor satu.
Di Asia Tenggara ada 10 negara ya.
Nomor satu, jumlah anak-anak yang menjadi korban eksploitasi seksual.
Kenapa? Apakah karena memang jumlah penduduk kita tinggi?
Tidak, permintaan seks di Indonesia tinggi terhadap anak-anak.
Iya, jadi sex demand terhadap anak-anak itu tinggi di Indonesia.
Jadi kalau kita cek ya.
Siapa pembeli seks anak-anak yang menjadi korban itu?
Pedofil pertama kali ditemukan di Indonesia tahun 1993 oleh wartawan Australia.
Pertama kali di Bali.
Dan orang Indonesia.
Oh, waktu itu orang asing.
Ya, orang asing, ya, orang asing yang di Karangasem pertama kali ditemukan.
Yang memang juga dicari kan sebenarnya kan dia kan.
Jadi permintaan seks kita di Indonesia tinggi.
Jadi orang-orang beralih dari dewasa ke anak-anak.
Anak-anak dianggap lebih aman dari sisi disease penyakit.
Anak-anak lebih mudah untuk melakukan apa pun yang diminta oleh pelaku seksual.
Ya, anak-anak harganya lebih murah menurut pandangan mereka.
Itu yang pertama. Atau kado.
Kemudian yang kedua, faktor yang kedua adalah lemahnya hukum kita.
Tidak ada satu pasal pun di dalam undang-undang.
Undang-Undang 32 23 2002, 35 2014, 16 tahun 2017.
Yang menyatakan bahwa Anda membeli seks pada anak adalah suatu kejahatan.
Yang ada adalah barang siapa melakukan kekerasan pada anak.
Barang siapa melakukan persetubuhan pada anak.
Tapi barang siapa membeli seks pada anak, itu tidak ada.
Karena itu artikel ini harus masuk sebetulnya.
Disebutkan setiap negara harus menyatakan di dalam undang-undangnya.
Bahwa siapa pun yang membeli seks pada anak-anak.
Atau memanfaatkan anak-anak untuk tujuan seksual adalah sebuah kejahatan. Itu adalah
Dan memang kalau kita lihat di Indonesia kan dari penegakan hukum dari segala macam kan masih lemah.
Jadi mungkin kita break sebentar ya dulu Bung Sofyan dan juga Nafa.
Ini penting sekali ya kita bahas karena bisa dikatakan sering kita diskusikan.
Tapi masih terus menerus terjadi dan ini cukup mengagetkan ya.
Kita kalau mungkin berpikir bahwa wah ini kalau turisme untuk orang asing dan lain sebagainya.
Tapi ternyata kasus-kasus ini bermuara dari domestik ya.
Kita akan lanjutkan sesaat lagi.
Tetaplah bersama Insight, kita akan segera kembali.
Ya, masih bersama Insight, kita lanjutkan perbincangan mengenai kasus kekerasan seksual dan pornografi anak.
Saya ditemani oleh Koordinator ECPAT Indonesia Ahmad Sofyan dan juga Duta Sahabat Anak Nafa Urbach.
Kalau kita bisa katakan kita sudah masuk ke darurat kekerasan terhadap anak.
Tadi ECPAT ya, ini saya tertarik, Sofia.

Ini kan bekerja sama dengan seluruh provinsi di Indonesia untuk menentang eksploitasi seksual komersial terhadap anak.
Ada tadi empat ya areanya, yaitu perdagangan seks anak, pelacuran anak, pornografi anak, dan juga ini pariwisata seks.
Nah, ini dan ternyata cukup mengejutkan di negara ASEAN ini Indonesia ternyata paling besar kasusnya.
Dan kalau kita bicara juga pariwisata seks atau perdagangan atau pembelian ya prostitusi terhadap anak.
Itu ternyata pelakunya juga lokal ya.
Nah, ini sangat mengkhawatirkan ya.
Nah, Nafa sendiri ya sebagai seorang ibu dari anak perempuan yang masih kecil dan juga keinginan untuk menjadi duta sahabat anak ini.
Apa kira kira yang paling ditakuti dan apa yang perlu dilakukan untuk menjaga supaya anak anak itu tidak tereksploitasi?
Jadi kemarin itu saya bersyukur ya.
Maksudnya karena kejadian kemarin itu akhirnya banyak sekali kesadaran-kesadaran dari banyak sekolah-sekolah yang kayak sekolah SD atau sekolah sekolah yang masih TK.
Yang akhirnya memberikan edukasi seperti body safety atau seperti bagaimana supaya anak mengerti bahwa bagian ini tidak boleh disentuh, bagian itu tidak boleh sentuh.
Terus mengenali anak-anak supaya jangan terlalu gampang untuk menerima bujukan dari orang yang tidak dikenal seperti itu.
Atau menerima permen, atau ikut dengan orang yang tidak dikenal.
Karena bujukan-bujukan dari pedofilia itu kan banyak sekali ya, bisa dari permen, bisa dari hadiah, bisa dari papi.
Karena anak-anak kecil kan suka kan yang namanya puppy atau kucing, anak kucing segala macam.
Nah, mereka biasanya menarik perhatian dari anak-anak itu dari situ gitu.
Sebenarnya gampang sekali kalau mau lihat. Saya kemarin sempat ya bawa teman saya, tolong dong coba kamu rayu anak itu di taman.

Jadi mungkin dari segi edukasi juga Ya, harus lebih ditekankan apalagi pada anak-anak itu sendiri ya. eksperimen kan gitu.
Tapi masalahnya kan bukan saja orang asing yang tidak dikenal, tapi orang-orang di sekitarnya juga bisa saja yang anggota dari keluarganya itu sendiri kan juga bisa menjadi pelakunya lah, predatornya.
Dan ini justru yang sering terjadi ya, Sofian.
Jadi bisa saja orang tuanya, bisa tetangganya.
Teman-temannya, bahkan yang paling banyak diminatin oleh pelaku kejahatan seksual anak itu adalah memanfaatkan virus.
Jadi teman sebaya inilah yang dididik, dikader untuk merekrut anak-anak yang lain.
Secara komunikasi mereka lebih dekat.
Tahu karakteristik anak calon korban atau calon mangsa.
Dan mudah dimanfaatkan untuk.
Dan jumlah anak yang bisa mereka rekrut juga cukup banyak.
Grooming ya sebutnya kalau dalam bahasa Inggris ya.
Jadi para sindikat ini betul-betul semakin smart dalam mengembangkan modus-modus baru kejahatan seksual anak.
Saya bilang tadi, pasar seksnya itu tinggi loh.
Pasar seks nasional.
Belum lagi kita bicara pasar seks global.
Sebelum tahun 92, situasi eksploitasi yang paling buruk di Asia Tenggara adalah Thailand.
sebelum tahun sembilan puluh dua
92. Sekarang mereka memperbaiki sistem hukumnya.
Memberikan edukasi pada masyarakat.
Memberikan edukasi juga kepada consumer side.
Kalau Anda membeli seks, jangan anak-anak.
Misalnya begitu ya.
Jadi mereka mengedukasi juga wisatawan-wisatawan.
Justru di Thailand sekarang berkurang.
Jauh lebih bagus.
Jauh lebih bagus.
Sementara Indonesia semakin meningkat.
Kalau kita lihat mungkin dulu Thailand besar karena mereka gencar lah istilahnya.
Promosi turismenya dan lain sebagainya.
Jadi sekarang tuh jumlah wisatawan mereka tetap tinggi.
Meskipun mereka dengan strict melarang terjadinya eksploitasi seksual.
Melarang adanya prostitusi anak.
Melarang adanya pornografi anak.
Kalaupun kita melihat ada striptease di Thailand.
Saya berani menjamin itu pasti usianya di atas 18 tahun.
Jadi mereka jauh lebih, undang-undangnya jauh lebih jelas.
Dan pusat-pusat pengusaha hiburan tahu itu.
Karena terus ditanamkan.
Edukasi itu terus ditanamkan.
Nah, yang untuk Indonesia itu sendiri ya.
Dari segi penemuan riset yang dilakukan oleh ECPAT ini.
Penyebab utamanya itu apa?
Apakah ini masalah ekonomi?
Atau dengan maraknya media sosial.
Atau apa sih sebenarnya penyebab utamanya?
Karena ini kan pasti ada demandnya lah.
Gitu. Kalau kita bicara teori.
Tentu yang tergantung orang lain mungkin nggak sependapat dengan saya.
Tapi saya yakin bahwa faktor utama itu adalah demand, permintaan.
Tapi kenapa permintaannya?
Permintaan tinggi itu karena macam-macam.
Pertama ada passion ya.
Ada perilaku seks.
Perilaku membeli seks pada anak-anak ya.
Jadi di Indonesia itu mudah sekali mendapatkan dengan tanda kutip ya.
Prostitut, mudah, di mana pun.
Dan mendapatkan prostitusi anak jauh lebih mudah.
Istilahnya itu adalah kalau dalam konteks hukum disebut dengan situational sex offender.
Ada pelaku-pelaku kejahatan situasional yang muncul ketika mereka berwisata.
Jadi ketika mereka berwisata,
Kok stakeholder pariwisata, pusat hiburan, hotel.
Kok menawarkan itu gitu.
Jadi lahan bisnis ya bagi mereka pendapatan.
Usaha wisata pun terlibat di dalam meningkatnya jumlah populasi anak-anak.
Yang menjadi target atau korban eksploitasi.
Seperti apa pemetaannya?
Karena kan kita memiliki cukup banyak lah tujuan-tujuan wisata.
Salah satu misalnya Bali.
Tapi selain itu di mana-mana yang dianggap.
Area yang menurut saya tinggi angka eksploitasi seksualnya di destinasi wisata.
Ada Bali tetap tinggi.
Yang kedua Lombok.
Ada wilayah lagi itu di Kota besar ya.
Di Kalimantan Selatan ya.
Ada beberapa wilayah.
Kemudian juga ada di Lampung.
Kami juga ada menyebut yellow area.
Artinya berpotensi, misalnya Semarang.
Itu berpotensi menjadi.
Meningkat kejahatan-kejahatan eksploitasi seksual anak.
Kemudian di wilayah-wilayah Sulawesi.
Manado itu juga masuk yellow.
Kenapa udah mulai banyak wisatawan ke sana?
Dan mulai juga ada wisatawan yang nakal ke sana.
Ya, jadi ada wilayah-wilayah menurut ECPAT.
Itu ada yang red, ada yang yellow.
Tapi ada juga yang green, bersih, Mbak.
Ya, besi artinya di sana tidak begitu mentoleransi adanya prostitusi anak ya.
Misalnya itu di Sumatera Barat.
Itu termasuk wilayah-wilayah yang green.
Walaupun di Padangnya sendiri menurut saya sudah yellow.
Tapi di Bukit Tinggi misalnya itu masih green hijau.
nah ini perlu diwaspadai apalagi tadi sofie lihat
Tapi kalau yang sudah yellow, waduh.
Dia bisa berubah menjadi red, menjadi merah.
ini apalagi karena tidak dibarengi dengan undang undang
Dibarengi dengan undang-undang yang memang cukup keras ya untuk melawan atau menghapus ya hal-hal seperti ini.
Kita istirahat sebentar.
Nafa dan juga Sofian, setelah yang berikut ini kita akan lanjutkan Insight.
Tetaplah bersama kami.
Ya, kita lanjutkan insight dan juga perbincangan mengenai kasus kekerasan seksual dan pornografi anak. Kita ditemani oleh Koordinator ECPAT Indonesia Ahmad Sofyan dan Nafa Urbach, Duta Sahabat Anak.
Ya, memang ini merupakan ya sesuatu yang sisi gelap ya dari kita hidup bermasyarakat dan juga kalau kita lihat sebenarnya sisi gelap dari kehadirannya media sosial.
ya kita lanjutkan insight dan juga perbincangan mengenai kasus kekerasan seksual dan pornografi anak kita ditemani oleh koordinator ekpat indonesia ahmad sofian dan nafa urbah duta sahabat anak
Apakah kelihatan bahwa kasus-kasus kekerasan atau pornografi dan lain sebagainya meningkat justru karena ada sosial media atau tidak ada hubungan?
Saya merilis catatan Facebook tahun 2013 ya. Dia menemukan 18.000 kasus penjajah seks anak melalui akun Facebook mereka. 18.000 kasus tahun 2013 yang mereka rilis tahun.
Ini justru karena semakin dimudahkan dengan adanya.
Jadi media sosial itu dimanfaatkan oleh pelaku kejahatan seksual anak untuk mempromosikan anak, untuk memperjualbelikan anak, untuk mempertemukan anak dengan pembeli-pembeli atau pelaku-pelaku kejahatan seksual anak.
Jadi lebih mudah. Jadi anak tidak perlu lagi tampil di rumah kaca, tidak perlu tampil di mall, tidak perlu tampil di jalanan, tidak perlu tampil di rumah-rumah bordir. Tapi cukup tampil di media sosial.
Nah, mereka melakukan transaksi semuanya digunakan media sosial. Jadi catatan ECPAT ada dua media sosial yang terlibat, bukan terlibat ya, dimanfaatkan.
Karena media sosial itu tujuannya baik.
Iya, karena tujuannya baik. Si pencipta itu kan untuk menghubungkan kita ya, membangun komunikasi. Tapi dimanfaatkan. Ada Twitter dan ada Facebook. Dua media sosial ini berperan atau dimanfaatkan oleh pelaku kejahatan seksual anak untuk mempromosikan anak-anak pada pelaku-pelaku kejahatan seksual di Indonesia.
Dan juga YouTube sering digunakan untuk mengunggah video-video dan saya lihat adalah keinginan dari YouTube karena dikritik ya dengan siapa saja kan bisa mengupload.
Mereka sekarang mulai hati-hati untuk memoderatorinya supaya tidak ada lagi video-video yang bisa ya tidak baik lah. Apalagi sekarang kan banyak sekali anak-anak yang menggunakan internet.
Dunia digital ini kan dunia anak-anak. Ini apa yang paling diinginkan lah ke depan?
nafa baik dari segi apa
Dari segi apa yang dilakukan oleh pemerintah maupun pada edukator kita.
Karena pada akhirnya ini kan anak-anak harus diproteksi dan dijaga terus ya keamanan mereka.
Dan paling gampang adalah ketika menggunakan internet digital mereka jadi ya diincar lah oleh para predator.
Mungkin kalau untuk dari segi pemerintahannya sendiri mungkin harus ada undang-undang yang tegasnya ya.
Seperti yang tadi Pak Sofyan bilang bahwa ada ketegasan dalam undang-undang di Indonesia seperti yang di Thailand tadi.
Bahwa kalau terjadi undang-undang pornografi, undang-undang eksploitasi anak itu.
Institusi itu harus.
Paling enggak itu bisa membuat anak-anak lebih tenang atau orang tua anak juga lebih tenang.
Untuk edukasinya sendiri mungkin juga lebih gencar kali ya.
Kayak di TV, nggak cuma di sekolah-sekolah atau nggak cuma di rumah aja gitu.
Tapi kadang-kadang orang Indonesia ini kan suka apa namanya, suka ikut-ikutan.
jadi apa yang dicontohkan
Jadi apa yang dicontoh di TV ya mereka baru melakukan kadang-kadang.
Tapi kalau nggak ada di contohnya, nggak ada icon atau nggak ada yang ngajarin, ya udah lupa aja gitu.
Sofian, Anda sendiri melihat bagaimana upaya pemerintah lah untuk menghapus ini.
Tadi kan katakan yang diperlukan penegakan hukum undang undang yang lebih kuat, lebih.
Tapi ya dengan semakin meningkatnya kan berarti something wrong ya.
Apa tantangan terbesar?
Jadi tantangan terbesar yang dihadapi pemerintah itu adalah.
Pemanfaatan teknologi untuk terjadinya eksploitasi seksual anak.
Kalau kita cek ya, handphone.
Jadi anak-anak itu dalam posisi situasi yang dua bentuk eksploitasi yang dialami anak-anak.
Pertama, dia menjadi korban.
Korban kejahatan seksual, prostitusi, pornografi, dan lain-lain.
Yang kedua adalah dia terpapar pornografi.
Begitu mudahnya IT itu menyerang anak-anak untuk melakukan atau untuk mengakses.
Atau untuk melihat.
Mereka tinggal hanya mengetik kata-kata yang mungkin mereka dengar.
Ini yang kita lihat dari korban kekerasan ya.
Biasanya korban kekerasan di rumah dia nanti kecenderungan akan melakukan kekerasan.
Apa yang dilakukan?
Itu sebetulnya karena fantasi aja, Mbak.
Jadi sebetulnya tidak ada sifat devian dari anak-anak tersebut.
Lalu ada keinginan untuk melakukan hal yang sama dengan anak-anak yang lain.
Kami menemukan itu di beberapa tempat ya.
Misalnya ada satu contoh ya.
Satu anak melihat itu.
Tanpa sengaja dia mengerjakan tugas pakai laptop ayahnya.
Ternyata ada video porno yang lupa dihapus oleh ayahnya.
Ketika dia lihat, dia ajak teman-teman yang lain lihat.
Nah, anak-anak yang lain tiba-tiba punya inisiatif untuk melakukan kekerasan pada anak tetangganya.
Nah, ini berarti kan peran orang tuanya juga di sini.
Ini bagaimana supaya menjaga?
Karena pada akhirnya anak-anak kan tidak bisa disalahkan.
Pasti yang disalahkan kan orang tuanya.
Orang dewasa dan komunitas di sekitar.
Dan kebijakan juga, Mbak.
Jadi misalnya begini,
Saya tidak menyebut hanya pornografi.
63%. Jadi kan berarti tidak ada semacam supervisi.

Filter dari internet service provider atau dari smartphone-nya itu gagal dalam melindungi anak-anak.
Termasuk government juga gagal.
Jadi kalau kita cek.
Smartphone itu dibuat oleh penemunya adalah untuk orang dewasa.
Maka di beberapa negara di Amerika Serikat.
Tapi tidak seluruh negara.
Sudah mulai menjual smartphone for kids.
Ini mungkin masalahnya dengan mudahnya.
Akses terhadap media sosial itu sendiri.
Nah, ini bagaimana?
Anaknya Nafa kan masih usianya 6 tahun.
Tapi kan pasti sudah fasih lah dengan menggunakan digital.
iya sangat fasi sekali
Ada nanti upaya-upaya untuk melindungi, membentengi dan supaya memonitor internet sehat. Kalau saya
Kalau saya sendiri, saya selalu memaksakan diri saya untuk ngecek setiap hari.
Historinya apa saja yang dia tonton.
Terus apa aja yang kebuka gitu.
Dan kebetulan apa yang dia tonton saya juga tonton.
Jadi apa yang dia apalin seperti lagu-lagu dia apalin, saya juga ngapalin.
Jadi saya berusaha untuk ada di dunianya dia gitu.
Supaya saya mengenal dunianya dia.
Dan saya juga ada di situ.
Jadi saya dengan mudah bisa mendapatkan hal-hal yang kalau tidak sesuai dengan umurnya Mika.
Nah, ini mungkin apa yang bisa dilakukan oleh orang tua?
Sofyan, karena ya peran orang tua kan sangat penting.
Apalagi kalau kita lihat di situ kan ada perdagangan anak dan pornografi, ada pembelian seks.
Ini kan berarti ada sesuatu yang di mana orang tuanya tidak berperan atau bahkan mungkin memfasilitasi.
Dua masalah besar tentang eksploitasi seksual di Indonesia yang belum teratasin adalah prostitusi anak dan pornografi anak.
Itu belum teratasi dengan baik.
Usaha-usaha yang dilakukan pemerintah ada.
Tapi tidak sungguh-sungguh untuk bisa menghapuskan dua bentuk ini.
Saya bilang bukan nggak ada, ada.
Tapi tidak sungguh-sungguh dan tidak terukur dan tidak sistematis untuk menghapus masalah ini.
Nah, kembali ke pornografi anak.
Sebetulnya pelaku kejahatan seksual anak itu di banyak negara termasuk Indonesia sedang melakukan kaderisasi.
Agar muncul pelaku-pelaku kejahatan seksual in the future.
Melalui masuknya konten pornografi di media sosial atau di dunia maya atau di internet, di video dan lain-lain.
Jadi secara tidak langsung bukan meracunin anak-anak supaya aditif, ketagihan.
Tapi sebetulnya mereka sedang menciptakan kader.
Jadi secara teoritis anak-anak terpapar pornografi karena sengaja dilakukan oleh pelaku kejahatan seksual anak.
Upaya untuk menciptakan pelaku-pelaku di masa depan.
Pak Nafa tadi benar ya.
Tapi sedikit sekali orang tua yang kayak Mbak Napa mau mengecek handphone anak-anak.
Yang banyak terpapar pornografi itu malah di pedesaan.
Yang orang tuanya gaptek, Mbak.
Dia untuk mudah dibelikannya handphone.
Karena mereka kan bekerja, apalagi mereka usaha wisata di pantai di mana.
Supaya anaknya tidak keluyuran, dikasih handphone.
kasih itu ya
Anak-anak itu kan kecerdasan anak-anak dalam memanfaatkan teknologi jauh lebih tinggi dibandingkan kita. Dan
Generasi kita ya cepat. Cepat sekali belajar ya. Luar biasa cepat.
Dan setelah itu mungkin dianggap ini halnya sifatnya normal.
Dan mereka juga sekarang sudah ada program untuk penghapusan histori.
Dan ini dimudahkan. Iya.
Ini dimudahkan pula oleh teknologi.
Program penghapusan histori.
Oke, kita ini juga bisa digunakan untuk hal-hal yang lain.
Itu biasanya kalau dalam perkawinan juga ini katanya supaya kalau tidak.
Mereka tahu orang tua akan melihat ke situ.
Dan anak-anak yang lain juga tahu itu. Iya.
Kita istirahat sebentar ya, Nafa dan Sofian.
Tapi kita akan lanjutkan perbincangan kita.
Tetaplah bersama Insight.
Jadi jangan ke mana-mana dulu.
Iya, kita masih bersama Insight.
Kasus pornografi anak tidak hanya terjadi di Indonesia.
Belum lama ini seorang wartawan di Australia dikenai denda 1.000 dolar Australia atau sekitar 10 juta rupiah.
Dan masa berkelakuan baik selama 3 tahun.
Akibat tindak penyebaran gambar porno anak-anak.
lalu seberapa parah kasus pornografi anak di indonesia
Pornografi anak di mancanegara.
Kita lanjutkan perbincangan.
Saya masih ditemani oleh koordinator ECPAT ya.
Di Indonesia Ahmad Sofian dan juga Duta Sahabat Anak Nafa Urbach.
Ibu dari anak-anak yang masih kecil, dan pasti sebagai seorang ibu ini mimpi buruk lah kalau sesuatu ya terjadi pada anak-anak.
Tapi ternyata di Indonesia dan di seluruh dunia ini merupakan suatu jaringan global ya.
Bahkan salah satu yang ada di Indonesia, jaringan pornografi itu adalah bagian dari sindikat yang global.
Mungkin Sofian bisa ceritakan sedikit petanya itu seperti apa dan kenapa ini bisa terus menerus ya bertambah jumlahnya.
Dan bagaimana mereka membentuk jaringan-jaringan sehingga jumlah anggotanya bukan ya semakin banyak dan semakin banyak juga.
Karena situasi pornografi anak.
Online itu tinggi ya di dunia.
Maka ada satu terminologi baru soal ini, namanya SECO, Sexual Exploitation Children Online.
Jadi pornografi itu sekarang sudah pindah dari yang hard copy ke yang images.
Images itu dalam bentuk gambar, video, VCD, disket segala macam.
Seko ini ternyata menjadi tren para pelaku pelaku kejahatan seksual secara global.
Jadi mereka memanfaatkan anak-anak sebagai target.
Objek pornografi yang bisa diperjualbelikan.
Contoh, ada beberapa web ya yang kalau kita mau melihat gambar itu, kita harus masukkan 16 kartu kredit kita untuk jadi member.
Bahkan ada dua web di Amerika Serikat yang sengaja menjual tubuh anak-anak Indonesia.
Karena di Indonesia pornografi online itu kan dilarang.
Tapi di sana mereka buat.
Jadi mereka rekrut dari Indonesia, lalu dipoto di studio yang sangat megah, mewah menurut saya.
Pasti di studio yang profesional, oleh fotografer yang profesional.
Tapi anak-anaknya itu.
Rata-rata ada namanya Anita 16 tahun.
Itu terang-terangan mereka buat. Ya.
Namanya UC 14 tahun.
Nah, ini bagaimana untuk menghapus hal seperti
Ternyata pengakses pornografi secara global itu tinggi.
Jadi mereka tadi disebut dengan istilah pelaku kejahatan seksual anak.
Salah satunya adalah pedofil.
Tapi tidak semuanya.
pelaku kejahatan seksual
Pelaku kejahatan seksual.
pelaku kejahatan seksual

Ada orang-orang tertentu yang berfantasi saja.
Puas melihat gambar anak-anak.
Tanpa melakukan apa?
Tanpa melakukan apa pun.
Sehingga itu misalnya ada satu web ya.
Di banyak negara itu web.
Untuk jadi member, Anda harus bayar $500 untuk 3 bulan.
Tapi Anda harus masukkan 16 digit.
Kartu kredit. Jadi ini sebenarnya bisnis Udah bisnis.
Dan kadang-kadang mereka memanipulasi.
Di Eropa itu kalau mau tampil secara vulgar.
Anda harus berusia 18 tahun.
Tetapi siapa yang bisa menjamin?
Bahwa Siapa yang bisa mencek ya?
Dan itu adalah anak-anak Asia.
Upaya taruhlah Interpol.
Atau yang melawan cybercrime ini.
Kan ini kan bentuk-bentuk cybercrime juga.
Bagaimana Sofyan melihatnya?
Apa yang membuat ini begitu sulit?
Atau kita sebenarnya pada menyerah lah.
Karena teknologi itu semakin lama juga semakin canggih.
Dan orang bisa mencari jalan keluar ya.
Untuk Karena.
Ini dianggap sebagai bisnis kotor.
Lalu Interpol sekarang membuat divisi khusus.
Divisi untuk pemberantasan pornografi anak online.
Itu bagian dari cybercrime.
Jadi di cybercrime itu direktoratnya.
Ada divisi tentang pornografi anak online.
Interpol ini menganggap.
Menilai, bukan menganggap.
Dan memutuskan bahwa.
Merupakan bagian daripada.
Bagian daripada kejahatan yang luar biasa.
Dijadikan objek bisnis komersial.
Jadi dalam konteks ini.
Ada dua kekerasan di situ.
Pertama, anak dijadikan objek seks.
Anak dijadikan objek komersial.
Jadi oleh sebab itu.
Jadi dua kejahatan.
Yang dilakukan oleh pelaku objek seks.
Agama segala macam.
Malah yang kedua.
Dijadikan objek komersial.
undang undang seperti ini masih belum ada kan
Nah, di Indonesia tuh.
Tapi lemah sekali ya.
Barang siapa melakukan eksploitasi seksual.
Selama lamanya 15 tahun.
Tapi itu tidak clear.
Dalam penegakan hukum.
Ini pasal karet.
Unsur-unsurnya tidak jelas.
Sebaiknya penyusun undang-undang lebih smart.
Dimaksud dengan eksploitasi seksual itu.
Pak Tini berdiri cukup lama.
Apa kira-kira success rate-nya?
Ya cara-cara jitu untuk.
Adalah untuk menghapus.
Kalau kita lihat.
Justru yang ada adalah semakin.
Apalagi tadi Sofian mengatakan.
Sebenarnya di Indonesia juga.
Kita salah satu.
Pengguna media sosial.
Pornografi salah satu.
Tertinggi di dunia.
Sudah kami lakukan.
Salah satunya adalah.
Untuk perubahan kebijakan.
Kami sudah melakukan.
Advokasi kepada Kementerian Pariwisata.
dan tahun dua ribu sepuluh
Terbit Peraturan Menteri Pariwisata.
Pencegahan eksploitasi seksual anak.
Di destinasi wisata.
Kita udah advokasi.
kemudian kementerian pembelian perempuan
Dan Pelindungan Anak.
Pencegahan pornografi anak.
Kementerian Informasi dan Komunikasi.
Jadi bagaimana mendorong Kominfo.
Supaya memiliki kebijakan.
Tidak bisa terpapar.
Tapi apakah dengan usaha
Yang dilakukan oleh.
Dan akhirnya digiring.
Dan akhirnya di.
selama empat tahun
selama empat tahun
Adalah 42 kasus.
Dibawa ke proses hukum.
Dengan hukuman berapa tahun?
Ada yang 3 tahun.
Tetapi yang paling tinggi.
Sempat di Bali.
Itu dihukum 12 tahun.
Dan didenda juga.
Dalam 4 tahun.
Sementara ini kan Kecil.
Kasus yang terjadi.
Jadi berarti banyak yang lolos.
Banyak yang lolos.
Kesulitan dalam membuktikan.
Dalam menemukan pelaku.
Pelaku-pelaku kejahatan seksual.
Kejahatan seksual anak.
Beda di Australia di.
Kembali lagi ke Thailand.
Mereka ada divisi khusus.
Yang bekerja untuk itu.
Sehingga mereka punya skill.
Apa bagi orang tua?
dan ini kalau orang tua
Masalah anak perempuan atau laki.
Ini dua-duanya tuh.
Jadi korban ya.
Sebagai duta sahabat.
Yang perlu di.
Lebih lagi dilakukan.
Supaya kita menciptakan.
Aman untuk anak.
Sehingga anak bisa tumbuh.
Oleh hal-hal yang.
Saya mau terusin dulu.
Banyak sekali juga.
Mereka adalah korban.
Atau sedang terjadi.
Pelecehan seksual itu.
Bahwa mereka adalah saksi.
Jadi mereka tuh.
Rumah tetangga saya.
Lagi terjadi nih.
Yang cerita ke saya.
Anak saya umur 5 tahun.
Dan tidak tahu mau ke mana.
Tidak tahu mau ke mana.
Apa yang harus saya lakukan?
Saya sudah punya.
Apa segala macam.
Yang kayak gitu-gitu.
Dan saya nggak punya uang. Jadi banyak sekali kejadian-kejadian itu.
Masih terjadi di Indonesia.
Dan terlalu banyak.
Dan memang kebanyakan adalah.
Dari kampung-kampung itu.
Kebanyakan juga dari Bali.
Tapi akhirnya mereka.
Tidak bisa melakukan apa-apa.
Karena mereka tidak berdaya.
Pelaku itu akhirnya bisa.
Apalagi kalau pelakunya punya uang.
Kita istirahat sebentar.
Insight akan kembali.
Tetaplah bersama kami.
Insight dengan perbincangan mengenai kasus kekerasan seksual dan pornografi anak.
Saya ditemani koordinator ECPAT Indonesia Ahmad Sofyan dan Nafa Urbach.
Duta Sahabat Anak.
Nah, ini kita kan harus lihat.
Ke depan tidak bisa terus menerus.
Sofian tadi mimpinya bahwa seharusnya kan dihapus.
Tapi kita juga melihat bahwa ini sebuah sindikat yang jaringannya itu seluruh dunia.
Kalau dari segi jumlah.
Kira-kira berapa jumlah anak secara global yang di.
Korban lah dari eksploitasi semacam.
Itu menurut ECPAT Internasional.
Itu 1 juta anak-anak menjadi korban eksploitasi seksual.
Di seluruh dunia ya.
Kalau kita lihat peta penyebarannya.
Kalau kita lihat.
kalau kita lihat di asia tenggara
Karena saya menguasai Asia Timur sebetulnya.
Sampai global tidak.
Indonesia adalah salah satu yang.
Jadi memang untuk di Asia Tenggara itu ada Indonesia yang paling buruk.
Kemudian ada Kamboja.
Kemudian ada Myanmar.
Nah, yang negara lainnya juga ada sebetulnya.
Tapi nggak terlalu besar dibandingkan tiga negara ini.
Memang Filipina ada kasus-kasus mereka.
Tapi kecil ya.
Ribu satu tahun.
Nah, Thailand juga ada.
Tetapi di bawah 10.000.
Karena tadi sudah ada perubahan.
Tapi adanya itu bukan warga Thailand.
Tetapi dari negara-negara.
Yang diseludupkan ke Thailand dari Kamboja dan dari Myanmar dan dari Vietnam.
Kemudian kalau kita lihat itu kan korban.
Di luar Asia Tenggara.
Itu juga termasuk besar populasinya ya.
Jadi anak-anak Bangladesh itu dibawa keluar Bangladesh untuk dieksploitasi.
Kemudian juga Pakistan.
Jadi negara-negara yang tanda kutip sistem hukum agamanya kuat.
jadi kita lihat
nah ini juga

Ya, lapangan pekerjaan di dalam negaranya itu sama seperti case-nya di Indonesia.
Lapangan pekerjaan itu minim ya, sehingga anak-anak didorong untuk mencari, untuk menopang.
Apalagi sekarang banyak banyak sekali anak anak yang sudah di jalanan, akhirnya mereka.
ya terhadap hal hal seperti ini
nah strategi ke depannya

Yang paling sukses Anda lihat contoh-contoh untuk mencegah kekerasan ini terjadi, apalagi kini.
Kan sekarang sudah merupakan cybercrime dan mereka mengeksploitasi teknologi dengan begitu canggih.
Apa tuh, Pak? Apa yang bisa saya sebagai seorang public figure lakukan juga nih? Iya, kalau public figure ya, saya
Mengambil contoh di Kanada ya. Jadi public figure di sana itu, di Kanada itu, artis dan aktornya itu.
Tampil di media, mengecam para pembeli seks, kemudian para penyebar konten pornografi melalui media.
Sosial dan melalui YouTube dan lain-lain mengecam itu, kemudian mengajak ya agar berhenti untuk.
Melakukan, ya, membeli seks, kemudian mendistribusikan.
Konten-konten porno, media sosial, karena tanpa mereka sadarin itu bisa menghancurkan generasi.
Bukan hanya di Kanada katanya mereka cerita. Itu anak-anak di seluruh dunia akan hancur dengan.
Perbuatan-perbuatan yang kalian lakukan. Kenapa? Karena di Kanada itu banyak wisatawan-wisatawannya.
Melakukan perjalanan wisata ke Amerika Latin, ke Asia untuk membeli seks pada anak-anak.
Nah, ini harus kita waspadai apalagi Indonesia. Nah, jadi Pak Artisa sangat concern tentang itu sehingga mereka mendorong agar
Mereka berwisata harus respect, hormatin ya anak-anak di wilayah itu. Ya, jangan lakukan perbuatan-perbuatan.
Yang tidak bertanggung jawab. Iya, ini mungkin nanti Duta Sahabat Anak bisa lakukan itu ya bersama teman-teman ya.
Riset ulang kembali supaya saya juga tahu kan apa yang terjadi, supaya saya bisa edukasi masyarakat juga.
Gitu. Tapi Indonesia kan kita sekarang lagi gencar ya untuk menggaet turis, khususnya turis dari mancanegara. Nah, ini kan harus betul.
sejarah ini karena harus harus betul betul saya juga mengingatkan kementerian pariwisata beberapa kali
Dalam pertemuan saya diundang. Memang bagus menggenjot pariwisata, memudahkan wisatawan datang. Tapi Anda
Juga harus memproteksi destinasi wisata dari perbuatan-perbuatan eksploitatif. Bukan hanya
Eksploitasi seks pada anak-anak, tapi perbuatan-perbuatan yang mungkin akan muncul di
Destinasi wisata, merusak budaya lokal ya, terjadinya kriminalitas, eksploitasi perempuan di wilayah.
Wilayah itu. Jadi kebijakan untuk mendatangkan wisatawan dalam rangka mendongkrak ekonomi Indonesia, tapi juga.
Harus dibarengi melindungi destinasi wisata dari wisatawan-wisatawan yang datang ke Indonesia karena.
Tidak semuanya wisatawan yang baik. Sebagian kecil, saya bilang sebagian kecil, tapi itu mengotori.
Mereka tidak bisa melakukannya di negaranya, Akhirnya ya. tidak bisa screening. Siapa pedofil yang masuk, sexual offender yang
Nggak bisa Sofyan, kita balik ke strategi yang paling berhasil ya saat ini dilakukan, khususnya dengan memerangi ini lewat media sosial.
Dan teknologi. Apakah ada contoh di negara lain di mana apakah mungkin di situsnya ditutup atau
Bekerja sama dengan para inilah pemilik. Ada beberapa negara misalnya mereka memiliki undang-undang.
Khusus ya, tadi juga saya sebutkan, mereka memiliki undang-undang anti pornografi dan anti prostitusi.
Anak. Jadi undang-undang ini sebetulnya bukan hanya ingin menghukum pelaku kejahatan seksual.
Tapi juga mengedukasi para penyedia konten internet yang kita sebut dengan internet service provider.
Mereka tidak boleh cuci tangan. Tidak boleh, mereka harus bertanggung jawab, termasuk media sosial harus.
Memiliki program-program rehabilitatif terhadap anak-anak menjadi korban eksploitasi. Jadi media sosial.
Itu diminta tanggung jawab sosialnya juga. Seandainya ada kasus kejahatan seksual yang
Memanfaatkan akun media sosial Anda, maka media sosial Anda harus juga memberikan respect kepada.
Korban. Betul. Penegak hukum oke pada pelaku, lalu pada korban siapa? Anda yang harus memberikan.
Ketika terjadi korban pada sebuah hotel atau bar, maka hotel atau bar itu tidak harus dihukum, tapi mereka respect. Ya, melakukan rehabilitasi kepada anak, mencarikan.
Pekerjaan mengedukasi kepada mereka. Itu menurut saya yang bagus. Ya, tapi juga masyarakat yang pengguna media sosial yang
Komen bahwa ini hati-hati, ini pedofil dan lain sebagainya. Jadi justru masyarakat sendiri bisa.
Juga kerjasama dari apa yang punya sosial media itu juga kerjasama. Jadi kalau ada apa namanya.
Kesatuan seperti itu kayaknya bakal ada peningkatan lah, istilahnya ada berangsur membaik lah kayak.
Gitu, paling enggak berkurang gitu. Iya, masalahnya ini kan dari balik itu kan ada aspek bisnisnya.
Dan bisnis ini kan ada uangnya lah istilahnya. Dan selama ini di mana, bagaimana mereka melakukan
Pencucian uangnya atau di mana mereka menyimpannya itu apakah sudah ada yang berhasil ditelusuri?
Akhirnya ditutup sindikat itu. Iya, jadi ternyata orang-orang yang melakukan kejahatan seksual.
Itu sebagian itu adalah uang-uang yang digunakan dari hasil kejahatan. Kami menemukan ada beberapa.
Aktor korupsi, uang korupsi digunakan untuk membeli seks pada anak-anak. Jadi kejahatannya.
Berlipat-lipat. Udah dia melakukan korupsi, uang korupsinya itu membeli seks pada anak-anak. Jadi.
Pembelian seks pada anak-anak itu digunakan juga untuk mencuci uang. Tapi sebetulnya nggak.
Mencuci uang, tapi dihamburkan atau digunakan untuk melakukan kejahatan berikutnya. Berlipat-lipat ganda lagi.
Sama juga dengan narkotika, setelah mereka menjual, kemudian para sindikat itu membeli seks pada anak-anak.
Dari segi hukumnya itu sendiri, idealnya ya berapa tahun? Karena kalau kita tahu kan di Indonesia.
Mungkin hanya ya di angka gitu. 3 tahun sampai 5 tahun. Itu kan mungkin sementara itu anak itu sudah inilah.
Rusaklah seumur hidupnya gitu. Idealnya kalau di negara-negara lain yang paling Yang sebetulnya.
Paling efektif. Mereka nggak yakin juga ya dengan hukuman yang berat itu akan bisa mengurangi.
Kejahatan seksual pada anak-anak. Di banyak negara itu malah mereka datang ke negara.
Lain, ya, mencari seks pada, iya, mereka ekspor. Australia mengekspor pelakunya ke Indonesia, ke
Bali dan Lombok. Jadi sebetulnya karakteristik pelaku itu kan macam-macam, harus dikenalin ya. Salah satunya adalah ada gangguan pada orang.
Tersebut berfantasi lebih menikmati melakukan hubungan seks dengan anak-anak dibandingkan orang.
Dewasa. Orang-orang seperti ini nggak mempan dihukum, tapi direhabilitasi dengan biaya.
Sendiri. Yang kedua yang banyak dilakukan adalah pelaku kejahatan seksual bertanggung jawab diminta.
Tanggung jawabnya untuk merehabilitir anak-anak tadi itu. Jadi bukan hanya menghukumnya berat.
Tapi dia juga punya tanggung jawab.
Ya, rehabilitasinya itu.
Jadi dibebankan pada pelaku dengan dana pelaku.
Kalau dia tidak melakukan itu.
Maka aset-aset yang dimiliki pelaku.
Bisa disita negara.
Uangnya digunakan untuk rehabilitasi pada anak.
Menarik sekali. Jadi mungkin kita juga bisa belajar ya contoh-contoh.
Jadi karena hukuman pada pelaku.
Tidak mengubah nasib korban. Itu saya.
Nah, ini juga akhirnya ya.
Aspek keadilannya juga kurang.
Singkat saja, Nafa.
Apa yang kita sudah pelajari dari diskusi ini.
Kira-kira apa yang akan Anda lakukan?
Sebagai duta sahabat.
Kalau untuk sekarang itu.
Mungkin aku juga nggak harus nunggu yang lain.
Kali ya. Aku kayak dari kemarin.
Aku lagi nungguin Giring.
Jadi saya lagi nungguin, iya Giring.
Edukasi juga, cuman kan dia lagi.
Ada di luar negeri, jadi saya lagi nungguin.
Dia untuk pulang.
Paling enggak ada yang kita kerjakan lah.
Walaupun kita belum ketemu sama.
Anak-anak korban atau segala macam.
Paling nggak yang bisa kita lakukan adalah.
Gitu. Iya, karena ada peran public figure apalagi kan bisa berdampak.
Sangat efektif. Terima kasih.
Nafa dan juga Sofian.
Atas kerja kerasnya.
Dan kita harapkan ini cita-cita ekspat.
Suatu hari kejahatan kekerasan terhadap.
Bijak dan waspadalah.
Dalam bermedia sosial.
Karena perdagangan seks.
Pelacuran pornografi dan juga pariwisata.
Seks terhadap anak.
Semakin banyak dan mudah.
Edukasi tentang penggunaan internet.
Serta media sosial yang sehat.
Harus terus dilakukan oleh kita semua.
Terutama orang tua.
Kita mesti menyadari.
Semakin maju sebuah negara.
Semakin banyak masalah sosial.
Yang bakal terjadi.
Nah, untuk itu ketahanan keluarga.
Di sisi lain, pemerintah juga harus melakukan.
Langkah-langkah yang serius dan sungguh-sungguh.
Dengan membuat undang-undang yang khusus.
Dan kekerasan seksual anak.
Ayo cegah dan lindungi.
Anak Indonesia dari.
Khususnya seksual komersil.
Jangan lupa saksikan kembali Insight besok.
Anda juga dapat menyaksikan.
Insight di kanal YouTube CNN Indonesia.
Sampai jumpa dan bye-bye.